Kembali di berita utama, Saudara, rumah bandar narkoba di tengah permukiman digerebek petugas Satres Narkoba Polrestabes Medan Rabu sore.
Belasan pelaku nekat kabur dengan menceburkan diri ke sungai.
Rumah bandar narkoba di permukiman padat Gang Tower, Kecamatan Medan Sunggal digerebek usai praktik jual beli narkoba kembali terjadi.
Belasan warga yang diduga sebagai pengguna narkoba ini kabur dengan menceburkan diri ke sungai.
Untuk menangkap sang bandar, polisi bahkan terpaksa mendobrak pintu rumah.
Dalam penggerebekan ini, saudara, selain menangkap total 3 pelaku, polisi juga menyita sejumlah paket sabu siap edar, alat isap, serta sejumlah barang bukti lain.